Seorang pria diduga pelaku pelecehan seksual di bus Transjakarta rute Monas.
Pulo Gadung ini jatuh tersungkur saat berusaha kabur dari kejaran sejumlah orang Senin malam.
Video ini merupakan rangkaian postingan warganet berinisial H yang membagikan pengalaman buruknya.
Itu di Twitter hingga jadi perhatian publik. H mengatakan saat di dalam bus ada pria yang
Berdiri di belakangnya. Lalu dirinya merasa ada yang aneh dan tak wajar dari arah belakang hingga
Meminta seorang ibu yang ada di sampingnya untuk menolongnya. Saat terduga pelaku turun di halte
Rawa Selatan. H bersama dua penumpang bus lainnya berusaha untuk menahannya. Namun terduga pelaku
Justru kabur. Setelah video milik H ramai di media sosial, Subdit Renakta Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Menangkap terduga pelaku pelecehan seksual tersebut.
Dari hasil pemeriksaan penyidik, pelaku berinisial M, 56 tahun, diketahui berprofesi
Sebagai pekerja harian lepas di Pos Polisi Tambora, Jakarta Barat. Selain itu, kartu akses
Transjakarta yang digunakan pelaku merupakan milik anggota Polri yang dicuri di meja kerjanya.
Di pos polisi Tabora. Jadi saya tegaskan, pelaku bukan merupakan anggota Polri, tetapi atas nama
Mufarok yang menggunakan akses kartu transportasi umum milik anggota Polri.
Polda Metro Jaya juga mengimbau agar korban membuat laporan polisi terkait kasus tersebut.
Guna untuk proses hukum lebih lanjut. Tim Liputan CNN Indonesia.